Boy sebenarnya ragu mau nerima tantangannya Chandra. Gue kenal Boy.
Gak mau tanggapin tantangan si Chandra. Dia itu lembek, cemen, sok pengalah. Dia pasti gak mau nerima tantangan itu. Ya, itu sih.
Pi, makan, Pi. Papi sudah makan, sayang. Mama Adriana makan. Ini anak kesurupan apa gimana sih?
Jangan-jangan dia cuma di depan Mas B doang.
Papi nggak salah denger kan?
Tadi kamu manggil Adriana dengan sebutan.
Reva yang cantik.
Dengan sebutan yang sopan dan baik.
Ini nggak hanya di depan papi kamu aja ya.
Soalnya aku tuh emang udah berjanji.
Mulai sekarang aku mau memperbaiki.
Semua kesalahan aku sebelumnya.
Aku mau berubah, Pi.
Itu baru namanya anak papi.
Papi malah penasaran sekarang.
Sehingga kamu bisa berubah.
Sementara papi ngomong berbulan-bulan.
Kamu gak rubah.
Kenapa kamu bicara seperti itu?
Bukankah selama ini kamu ingin membina hubungan yang romantis?
Yang harmonis dengan Reva.
Kok di saat Reva berubah.
Dan menjadi baik.
Kamu kayaknya kayak nggak terima begitu.
Bukannya gitu, Mas.
Mungkin aku nggak fit aja.
Papi pergi dulu ya, sayang.
Kamu terima aja tantangannya si Chandra itu.
Lagian kamu juga jangan malu-maluin perguruan Macan Putih.
Papa kan gak enak sama teman papa.
Lagian papa yakin kok.
Tapi boy masih ragu, Pa.
Apa Boy terima tantangan Chandra atau enggak ya?
100%. Eh, Reva gak usah senyum, senyum, senyum, senyum, senyum, senyum segala ya.
Ini sekarang papi lo udah pergi.
Lo gak usah pura-pura baik lagi.
Buka topeng lu.
Udah gak ada papi lo.
Apaan sih? Aku mah gak bakal kayak gitu kali.

kalau kayak gitu kali

Udah dibuatin nih.
Gue perhatiin nih anak gak bawa handphone deh.
Gue enek banget denger omongan lo yang sok manis itu.
Reva, lo masih ingat kan?
Kalau gue akan ngambil semua harta papi lo.
Dan gue juga bakalan campakin papi lo jauh-jauh dari kehidupan gue.
Ya, tapi kan tadi aku udah bilang.
Kalau aku tuh sekarang emang bener-bener mau berubah.
Aku gak mau kayak dulu lagi.
Jadi apa pun yang terjadi.
Aduh, kok gue kayaknya jijik banget deh.
Gak pantas kata-kata itu keluar dari mulut lo sendiri, Reva.
Jadi kayaknya gue terlalu enek liat lo berserta omongan lo.
Jadi lebih baik lo lawan gue aja nih.
Jadi lo gak perlu khawatir. Ayo.
Adriana gak baik tau, masa anak ngelawan orang tua? Kan gak boleh.
Mendingan sekarang Mama duduk, terus makan bareng aku.
Aku sih curiganya sama Tristan.
Kalau dia yang udah ngebocorin remnya Boy waktu Boy balapan.
Ya soalnya aku sama Ian juga.
Ngeliatin gerak-gerik dia tuh camuk banget sama anak-anak jalanan, tau gak?
Ya tapi kan kamu gak boleh gitu juga lah, Kal.
Gak boleh kamu berprasangka buruk doang.
Lagian juga kita kan gak ada bukti.
Bisa nggak kamu pinjam HP-nya Tristan?
Terus kamu cek di hpnya dia.
Ada videonya Mondi waktu balapan nggak?
Atau video dia waktu ngirim ke Facebooknya Raya gitu.
Aduh, gimana ya?
Soalnya menurut aku Tristan tuh gak kayak gitu orangnya, Kal.
Selama ini kan aku juga temenan sama dia.
Dan menurut aku, Tristan itu bukan orang jahat.
Aku kan bukan udah jadi orang jahat sih.
Aku kan cuma pengen minta tolong sama kamu.
Udah cek HP-nya dia, ada nggak buktinya.
Ya kalau nggak ada ya berarti kan aku salah.
Udah jangan bete terus.
Jangan bete dulu.
Kayak kuping gue tuh kepanasan deh denger Reva.
Apalah itu gak cocok banget nih ngomong kayak gitu sama gue.
Gak pernah-pernahnya juga.
Kayak ada sesuatu gitu deh, kayak ada udang di balik batu.
Apaan? Bener-bener gue.
Gue muak dan jijik banget liat Reva kayak begitu.
Gue harus ngelakuin sesuatu.
Kalau gue di rumah.
Yang ada gue kesel ngeliat dia kayak begitu terus menerus.
Lebih baik gue keluar dari rumah.
Dan gue yakin kalau gue keluar dari rumah pasti dia bebas.
Oh, Adriana udah keluar, gue mau pergi.
Nah, pada saat dia pergi gue jebak dia.
Boy, makasih ya berkat saran kamu, sekarang si Mahmud tuh bener-bener gak berkutik sama sekali.
Dia udah bingung mau ngadepin kesopanan aku.
Semoga aja kamu bisa menjaga sandiwara kamu itu ya.
Dan ingat Rev, kamu harus bisa menahan kesabaran kamu ya.
Insya Allah, semoga aja aku bisa.
Ya aku sih masih bingung soalnya.
Aduh, udahlah, jangan ikut kayak gituan deh.
Mau menang atau kalah juga hasilnya sama aja kok. Kayak waktu itu coba.
Kamu menang, tapi kamu masuk rumah sakit.
Kalau misalnya aku terima tantangannya si Chandra.
Kamu marah gak sama aku?
Boy, aku tuh kenal banget sama kamu.
Dan aku juga selalu mendukung apa pun yang kamu lakuin.
Karena aku yakin banget.
Sebelum kamu ngambil keputusan ini.
Pasti kamu udah mikirin matang-matang.
Aku sih bukannya marah, tapi.
Aku makin cinta deh sama kamu.
Karena kamu tuh makin dewasa.
Kan ini berkat ajaran dari kamu.
Boy ditantang tarung lagi sama Chandra.
Kita harus merencanain sesuatu.
Kita harus berbuat sesuatu.
Dan kita harus memanfaatkan kesempatan ini.
Boy sebenarnya ragu.
Mau nerima tantangannya Chandra.
Gue kenal Boy udah cukup lama.
Gue yakin Boy pasti gak mau tanggapin tantangan si Chandra.
Dia itu lembek.
Dia pasti gak mau nerima tantangan itu.
Itu sih yang bisa gue lihat dari mukanya Boy.
Kalau dia itu.
Gak mau nerima tantangan itu.
Kalau nanti Boy gak mau ngeladanin tantangan Chandra.
Kita yang akan melakukan sesuatu biar Boy terpaksa ngeladenin Chandra.
Kalau gitu sekarang apa rencana lo?
gue udah tau boy
suka ikut campur urusan orang
Boy itu sok jagoan, sok.
Lawan.
suka ikut campur urusan gue sama orang yang gue dapetin
Jadi ikut campur urusan gue sama orang yang udah bikin.